Keseruan pentas Papermoon Puppet ini tidak hadir di atas panggung.
Melainkan melalui aplikasi percakapan WhatsApp.
Para penggemar bisa memesan cerita dengan memberi satu kata.
Lalu para seniman Papermoon Puppet menjahit kata tersebut menjadi cerita.
Karena itulah, pentas teater kertas lewat WhatsApp ini disebut storyteller atau penjahit cerita.
Gelombang pertama terjahit 30 cerita yang sudah disebar ke penggemar.
Para penggemar yang ingin memesan cerita dan melihat pementasan cukup merogoh kocek Rp100.000.
Kreasi ini berangkat dari situasi yang dihadapi para seniman Papermoon Puppet akibat wabah virus corona.
Mereka tidak bisa berpentas secara langsung, padahal setiap tahun mereka rutin berpentas.
Tidak hanya di dalam negeri tapi sampai ke mancanegara.
Maria Tri tak patah semangat.
Ia dan kelima kawannya terus berkreasi di bengkel yang berlokasi di Kasihan, Bantul, Yogyakarta.
Rencananya Storyteller akan dilanjutkan ke gelombang kedua.
ah, kok jadinya begini gitu juga ada. Tapi juga ada yang sampai, ya ampun aku nangis yang ini ngelihatnya parah, ini kayak kena banget sekarang.

Dari Yogyakarta kita beranjak ke Malang.
Musisi indie Ihsan Skuter tengah sibuk mempersiapkan album ke-13 yang akan dirilis setelah Lebaran.
Wabah COVID-19 tak menyurutkan kreativitas musisi beraliran folk ini.
Jadwal pentas memang berantakan, penghasilan pun surut, tapi panggung berpindah ke saluran YouTube.
Setiap Sabtu sore.
Ihsan tampil membawakan lagu-lagu dari setiap albumnya.
Ratusan kawan cerdas, fans Ihsan Skuter, menikmati nyanyian dari lokasi masing-masing.
Penghasilan Ihsan kini praktis ditopang dari hasil kolaborasi dengan pihak lain.
Termasuk sejumlah pendapatan dari platform daring.
Masalah kegelisahan ini sama apa yang saya rasakan.
Dirasakan sesama musisi lainnya.
Ciseranti, Cisertanap, di Pangla Subardi.
Rata-rata semua performer gitu merasakan hal yang sama.
Kita itu punya kanal lah.
Meskipun itu nggak besar.
Tapi kita minimal ada sebuah pergerakan yang tetap membuat kita tetap hangat. Apa?
Hangat tuh mesinnya.
Jadi nggak sampai beku banget.
Alhamdulillah kita masih punya itu.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Membuka pengaduan bagi para pelaku industri kreatif yang terkena dampak COVID-19.
Juru bicara Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Kemenparekraf,
Sampai saat ini tercatat lebih dari 200 ribu orang.
Yang kehilangan pekerjaan di sektor pariwisata dan industri kreatif.
Akibat pandemi COVID-19.
Karena itu dibutuhkan koordinasi dengan berbagai pihak untuk mengatasi masalah ini.
Ya, jadi kalau soal stimulus dan insentif yang bisa diberikan,
Memang Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif tidak bisa berdiri sendiri.
Karena banyak juga insentif dan stimulus itu diberikan oleh kementerian dan lembaga lain.
Dalam hal ini misalnya soal belt.
Bansos, bantuan sosial itu banyak erat kaitannya dengan Kementerian Sosial.
Lalu kemudian kartu prakerja.
Itu juga dikoordinir oleh Kementerian Koperasi, Kementerian Koordinasi Perekonomian gitu ya.
Industri kreatif tidak saja menghidupi para seniman.
Tapi banyak orang yang turut terlibat dan menggantungkan hidupnya.
Misalnya penyedia jasa panggung, tata cahaya, sistem audio, dan lain-lain.
Kini mereka harus bersiasat lebih kreatif untuk bertahan di tengah wabah COVID-19.
kini mereka harus bersiasat lebih kreatif untuk bertahan di tengah wabah covid sembilan belas

aditya herwardana jakarta